Petugas Satpol PP Kecamatan Tanah Abang.
Menggelar razia pedagang kaki lima atau PKL.
Di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Meski kerap dirazia, sejumlah PKL masih saja berjualan.
Saling tarik antara pedagang kaki lima dan petugas Satpol PP Kecamatan Tanah Abang.
Terjadi saat razia dilakukan.
Petugas yang geram dengan para pedagang yang membandel.
Membongkar lapak PKL di kawasan Stasiun Tanah Abang.
Petugas juga menyisir dan mengamankan semua dagangan.
Yang dijual tidak pada tempatnya.
Razia seperti ini akan terus dilakukan agar kemacetan Pasar Tanah Abang.
Menjelang hari raya tidak semakin parah.
Hari ini memasuki puasa hari ke-6.
Kita terus meningkatkan pengawasan di pasar kawasan Tanah Abang ini.
Biarpun suasana puasa, tetap kita melakukan aktivitas seperti biasa.
Kita tidak boleh kendor untuk mengawasi daripada pasar Tanah Abang ini.
Supaya tidak semrawut, tidak ada kemacetan yang signifikan.